Mulai tahun 2021, Tentara Nasional Indonesia berencana semakin memperkuat diri.
TNI Angkatan Udara khususnya akan diperkuat sejumlah alutsista mulai dari jet tempur, pesawat angkut, hingga pesawat tanpa awak.
Dalam dokumen rapat pimpinan TNI beberapa waktu lalu disebutkan.
Kementerian Pertahanan akan membeli 36 pesawat tempur Rafale buatan Prancis.
Buah jet tempur F-15EX, pesawat Hercules, dan lainnya.
Selain itu ada pula pengadaan radar, peluru kendali, hingga modernisasi pesawat-pesawat yang telah dimiliki oleh TNI AU.
Dari dokumen yang sama juga disebutkan anggaran yang disiapkan untuk modernisasi TNI ini mencapai 21 miliar dolar Amerika.
Atau lebih dari 295 triliun rupiah.
Namun demikian, hingga kini pengadaan tersebut masih dalam proses.
Di Kementerian Pertahanan. Terkait dengan rencana pembelian alutsista, ini wilayahnya ada di Kemhan, TNI Angkatan Udara beserta Mabes TNI dan Kemhan berusaha menyelaraskan.
Kita menyampaikan operational requirement dan spektek yang dibutuhkan. Ini terkait dengan commonality atau kesamaan jenis dan kebutuhan kekuatan yang dibutuhkan untuk dapat menghadapi perkembangan di kawasan.
Meski demikian, proses pengadaan ini masih memakan waktu cukup lama.
Diperkirakan 3 hingga 5 tahun mendatang, alutsista canggih ini baru bisa menjaga bumi Nusantara.
Iwan Hermawan, Denny Irvan, Jakarta.